Habis pulang berbuka puasa bersama.
Begah amat di perut ya.
Mel, makanan ini.
Mana tuh anak ya?
Lah. Ya elah, ini rumah kayak kuburan.
Amat sih, sepi banget.
Jangan pergi tuh anak.
Gimana juga seneng-seneng aja lu.
Kasian bebek melmel.
Kalau harus numpang di rumah orang terus.
Lagian gak apa-apa juga kali.
Kalau kita tinggal satu rumah.
Orang si Mondi sama Raya aja pacaran.
Pacaran tinggal satu rumah gak apa-apa kok.
Kita gak melanggar apa yang dilarang sama Allah, Ma.
Dan Meli kalau misalkan tinggal bareng sama kita, Ma.
Meli kan tidurnya sama emak.
Makan sebelum tidur ada yang mijitin.
Ada yang nemenin emak cerita dulu sebelum tidur.
Kan enak.
Abang jauh dari mana, Neng?
Ya, abang mah dikontrakan abang.
Kan kita juga belum resmi, Bang.
Kagak boleh lagi.
Jadi gimana nih, Ma, urusan Meli sama Ian?
Mau setuju apa kagak?
Setuju kagak ya?

Udah deh, mak setuju dah.
Kita jadi segera ketemuan deh.
Tapi ntar lu serumah kagak deket-deketan mulu.
Kagak boleh lu.
Biar serumah juga.
Jaga jarak aman.
Yaudah, kita nyanyi.
Bakal jaga jarak aman.
Jaga jarak aman.
Kita berdua akan jaga jarak.
Tante, pokoknya setelah ini hubungan tante sama Om B insya Allah bakal lebih lancar.
Soalnya Om Be itu kemarin kan ngomong.
Dia udah fix banget mau nyerahin.

Abis ini tante sama Om B itu bakal lampu hijau.
Cindy, kamu ini apa-apaan sih?
Kamu inget gak sih kejadian yang kemarin?
Ya, ingat, Tante.
Ya udah, pokoknya tante gak mau ada kejadian kayak kemarin lagi.
Tante, tapi yang kali ini Cindy jamin janji gak bakal ada lagi kayak gitu.
Soalnya kan Om B itu udah mau nyerahin Adriana.
Berarti Adriana udah gak ada hak lagi buat marah marah gitu.
Apalagi sama tante, enak aja.
Terus berarti kalau misalnya Om Be udah duda, udah jomblo lagi.
Tante Farah sama Om Be peluangnya gede.
Cindy, dengerin ya. Jodoh, rezeki, maut.
Semuanya itu Allah yang rencanain.
Kamu punya rencana, aku juga punya rencana.
Tapi kalau Allah punya kehendak lain gimana?
Iya sih, Tante.
Ya makanya itu, udahlah gak usah jodoh-jodohin aku sama papinya Reva lagi.
Dengerin ya, ini please yang terakhir.
Pokoknya jangan jodoh-jodohin lagi.
Kalau misalnya ntar aku jodoh sama Mas B, ya udah.
Berarti itu emang rencananya Allah.
Waduh, Tante Farah kayaknya bete nih sama gue.
Gara-gara gue ngejodohin dia sama papinya Reva.
Tapi emang kejadian terakhir bikin ilfeel banget sih.
Gara-gara si Adriana Mahmud.
Tapi kalau udah lampu hijau kayak gini.
Mau gak mau Tante Farah mesti lebih semangat.
Gue harus ngomong nih pelan-pelan sama Tante Farah.

Emangnya kafe yang dulu sama juga kayak gini, Tante?
Oh, cuy, lo masih inget gak, cuy?
Kafe itu loh, kafe yang deket sekolahan kita, cuy.
Yang kita suka ngumpul berlima sama si Tini.
Nah iya, itu persis deh.
Restorannya tuh kayak gini persis.
Oh, aku juga suka ke kafe itu sama mama kok, Tante.
Iya, emang cocok. Persis cuy, kayak gitu kan.
Dia pikir gue karkol apa ya yang di mall?
Gak berasa, gila kita ngobrolnya seru banget ya.
Aduh, udah mau pulang nih gue cuy.
Cuy, lu juga harus pulang kan, cuy?
Seru ya cuy.
Kapan-kapan kita ketemu lagi, kita ngobrol lagi kayak gitu ya, Cu ya.
Gak akan ada satu cewek pun yang bisa deket sama kamu kecuali aku, Boy.
Kamu harus tahu ini.
Udahlah, Adriana.
Gak usah gitu-gitu banget.
Aduh, si Cai, si Kucai main pergi aja.
Aduh, jangan dipegang.
Mau ke mana, Neng Cantik?
Saya harus pergi.
Iya, nggak mau di sini, saya harus pergi.
Duduk sama Akang.
Aduh, tangannya gede.
aduh tangannya gede pisau
meng meng meng
Saya juga bisa membuat kasar.
Bangun.
Bukan karena mamanya Boy.
Mungkin gue udah ngamuk-ngamuk ini.
Kenapa sih gak pernah?
Tante cantik awet muda.
Eh, saya teh ka dieu teh mau cari tahu info.
Ya tentang si Reva.
Sama si Boy.
Sama si Markucai.
Nanaonan maneh teh di dieu?
sama si mark kucai
Sama si Kucai.
sama si mark kucai
sama si mark kucai
sama si mark kucai
nah nanawonan mana tadi dia
sama si mark kucai
Sok atuh cerita.
Oh, jadi nyokapnya Boy datang ke sini tuh udah direncanain ya sama dia.
Berarti tadi Boy sama Tante Marisa tuh pura-pura gak sengaja ketemu.
Berarti Boy udah kasih tahu dong semuanya ke Tante Marisa.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
PR banget deh buat gue.
Kalau udah kayak begini ceritanya.
Boy bener-bener anak mami banget.
Semuanya tuh diceritain.
Saya kan membantu kamu.
Kamu kan minta saya bantu.
Sok atuh ah.
Hah?
Habis pulang berbuka.
Begah amat di perut ya.
tuh anak ya
Tuh anak ya?
Ya elah, ini rumah kayak kuburan amat sih, sepi banget.
Jangan-jangan pergi tuh anak.
Halah, pergi apa?
Aduh. Enak kuenya.
Kenapa rumah ditinggal mulu?
Kemarin ditinggal rumah seharian.
Lenyap tuh TV.
Belinya pakai duit ini.
Harus jawab ya sekarang ya.

Udah jauh, udah jangan banyak alasan.
Pasti sama si cacing kremi itu.
Pasti ini mah, pasti kudu, bener kan?
Tuh, dibilang juga apa pulang.
Masya Allah, Neng, begitu.
Amat sih jadi anak.
Perempuan mah harusnya di rumah tahu.
Pacaran mulu sih.
Udah cepetan ditungguin cepetan.
Bebep, mama aku nyuruh aku pulang nih ke rumah.
Dia udah di rumah ternyata.
Nggak jadi tinggal bareng di sini dong.
Terus lu kagak jadi tinggal di sini?
Kayaknya enggak, Mak.
Namanya kan barusan telpon, Mak.
Katanya emaknya udah pulang.
Jadi Meli telpon suruh pulang.
Emak tuh udah khawatir.
emangnya udah pulang
emangnya udah pulang
Akhirnya Allah nyelamatin kita ya.
Dari segala fitnah.
Kekhawatiran emak akhirnya terbuktikan.
Lu bukan muhrimnya.
Deket-deketan apalagi serumah.
Alhamdulillah doa mak dikabulin sama Allah.
Gimana sih, kan tadi mas setuju bilangnya.
Iya, mak setuju.
Soalnya mak kesian ngeliat Meli.
Ya jadi kesian mak.
Yaudah, lu pulang ya.
Ntar lu dimarahin lagi.
Ya, Mak, Meli.